Setelah namanya disebut dalam berkas dakwaan kasus dugaan korupsi IKTP,
mantan ketua dpr periode dua ribu sembilan dua ribu empat belas
Marzuki Ali membuat laporan polisi terkait pencatutan nama dan pencemaran nama baik.
Marzuki Ali tiba di Barreskrim Polri pukul 10 pagi.
Dalam berkas dakwaan, Marzuki disebut menerima uang sebesar 20 miliar rupiah.
Ia akan melaporkan dua terdakwa kasus dugaan korupsi iktp.
Irman dan Sugiharto, serta seorang pengusaha bernama Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Dalam berkas dakwaan, Andi diketahui sebagai pengusaha dari perusahaan rekanan Kementerian Dalam Negeri dalam proyek IKTP.
Mantan Ketua DPR dari fraksi Partai Demokrat ini mengaku tidak menerima uang panas.
Dari proyek yang merugikan keuangan negara sebesar 2,3 triliun rupiah itu.
Pencatutan nama saya.
BAP bahwa Andi Narogong itu menjelaskan kepada tergugat dua, terdakwa dua.
Akan menyampaikan uang yang katanya 520 miliar itu kepada 1, 2, 3 dan masuk nama saya yang katanya diberikan 20 miliar.
Andi Narogong itu kenal Pak tapi Pak?
Kenal aja enggak, bagaimana bentuk mukanya, bagaimana sosoknya, enggak ada.